Fashion menjadi salah satu bisnis yang selalu digemari lantaran bisa menjadi wujud ekspresi.
Diri dan mengikuti gaya hidup. Begitu pula mode busana muslim yang permintaannya semakin
Meningkat saat memasuki bulan Ramadan. Siapa sih yang nggak pengen punya bisnis sendiri, termasuk
Bisnis pakaian modis seperti ini. Atau mungkin sebagian dari kita sudah berpikir duluan kalau
Mau buka bisnis brand fashion harus punya latar belakang sebagai fashion designer. Tapi ternyata
Enggak juga. Dengan modal kegigihan belajar dan juga motivasi yang kuat, kita juga bisa.
Ciptakan brand fashion kita sendiri. Indonesia punya beberapa merek fashion wanita muslim.
Ternama, salah satunya milik selebgram Indah Nada Puspita. Perempuan 30 tahun ini merupakan
Pebisnis wanita yang memulai usahanya sejak di bangku kuliah pada tahun 2014. Siapa sangka awalnya
Hanya iseng, namun kini menjadi salah satu kesibukan yang menghasilkan banyak pundi-pundi rupiah baginya.
Dan dibandingkan tahun lalu, permintaan produk busana muslim dari mereknya meningkat hingga
Tiga kali lipat pada tahun ini. Ya, aku tuh dari kecil anaknya tuh suka banget hal-hal yang berhubungan dengan creativity, dengan seni.
Aku menemukan titik di mana I have to stay true to myself. Kayaknya bidang yang bisa semua hobi ini.
Aku tuh kerangkul gitu ya, adalah dengan membuat sebuah brand ini, di mana aku bisa menyalurkan banyak.
Ide-ide aku nggak harus menjadi fashion designer, tapi aku juga tetap belajar fashion design. Ibu satu anak ini.
Bukan karena paras cantiknya saja, namun bakat dan talentanya pada dunia bisnis dan fashion, meski
Bukan berlatar belakang sebagai perancang busana. Selain online store, merek fashion muslim miliknya.
Kini telah buka 7 cabang atau butik di beberapa kota di Indonesia. Bahkan belum lama ini koleksi
Busana milik Nada tampil mempesona pada peragaan busana New York Fashion Week 2023 lalu. Kunci
Sukses Nada ternyata sangatlah sederhana, ialah pengaturan skala prioritas dan.
Waktu. Nada dikenal sebagai sosok yang ramah dan peduli terhadap orang-orang sekitar. Kesibukan
Dan popularitas tidak mengubah diri Nada sebagai sosok yang rendah hati. Mata saya Kanada itu bukan.
Hanya sebagai owner di tempat saya bekerja saja, Kak. Dia orangnya juga care sama kita, dia sangat mengayomi.
Kita misalnya nih kalau misalnya dia lagi visit store, dia selalu nanya kita di kerjaan ada hambatan apa.
Masalah apa di store, orangnya juga sangat mandiri, jadi menginspirasi buat karyawan di toko di sini. Gitu. Cita-cita pemerintah menjadikan
Indonesia sebagai kiblat fashion muslim dunia nampaknya tak akan sulit dicapai. Indonesia memiliki
Talenta-talenta kreatif dan inovatif di industri fashion muslim yang berkembang ke modest fashion.
Modest fashion sendiri bukan sekedar busana muslim, melainkan gaya berbusana tertutup dan santun yang bisa dinikmati oleh semua kalangan dan umur.
Tren yang terus berkembang membuat tiga pendiri merek Kami Idea.
Yakni Afina Candarini, Istafiana Candarini, dan Nadia Karina yang semula hanya berbisnis hijab.
Melalui online pada tahun 2010 lalu, kini mereka melebarkan sayapnya ke bisnis modest fashion.
Tahun yang lalu kali ya. Yes. Karena dari 2010 itu perkembangan fashion muslim itu benar-benar nggak.
Unstoppable lah gitu, maksudnya benar-benar pesat banget gitu, meningkat sekali.
Jadi kalau misalkan ditanya, ya dulu kita tuh awal-awal mulainya kayaknya jualan 10 per bulannya udah.
Happy gitu ya, tapi terus setahun kemudian aja tuh udah luar biasa naiknya gitu dan per tahunnya naik.
Bisa sampai ya 20-40% gitu ya kenaikannya gitu. Jadi memang Masya Allah sih luar biasa.
Bermula dari modal 15 juta rupiah dari kocek masing-masing, ketiga Srikandi ini berusaha.
Berjualan dari satu bazar ke bazar lainnya. Era digitalisasi.
Dimanfaatkan betul oleh ketiganya dengan membangun situs mereka di tahun 2015 sampai.
Akhirnya, mereka membuka toko offline sendiri hingga sudah memiliki 26 cabang di seluruh Indonesia.
Awal menjalankan bisnis, ketiganya terkendala oleh bahan kain yang saat itu hanya diperuntukkan bagi
Pasar ekspor. Namun berkat kegigihan ketiganya, seiring berkembangnya fashion muslim pada tahun
dua ribu sepuluh kami idea bisa mencetak omset hingga satu miliar rupiah untuk menjual tiga juta rupiah dari
perusahaan ini dan setelah itu setelah itu setelah itu setelah itu setelah itu setelah itu setelah itu setelah
ini bisa mencetak omset hingga satu miliar rupiah perbulan dengan peranan yang dijabat masing masing
Kekompakan ketiga wanita ini menjadi kunci sukses Kami Idea. Tak lupa inovasi harus jalan dengan tren.
Modest fashion dan fashion muslim yang sedang berkembang. Tren mode harus menyesuaikan dengan
Kebutuhan konsumennya dengan mengutamakan bahan yang nyaman dan berkualitas. Tim Liputan CNN Indonesia.